Saya bayar APD, ya saya bayar. Tapi ini nggak boleh masuk, nggak boleh apa-apa. Giliran setengah.
Pasangan Erni Marsaulina dan Raplan Sianturi, warga Pondok Baru Jaya, Jakarta Timur,
Tak mampu menyembunyikan kesedihan setiap kali mengingat anak sulungnya Samuel Raven.
Yang meninggal dunia di Rumah Sakit Logorejo, Semarang pada 3 November 2000.
2020 lalu. Kritis itu pun nggak boleh saya lihat.
Samuel yang berusia 26 tahun dianggap menjadi korban malapraktik.
Saat dirawat selama 4 hari di ruang isolasi COVID-19.
Keluarga korban menilai Samuel tidak mendapat penanganan medis secara optimal.
Bahkan meski hasil tes swab menunjukkan Samuel negatif COVID-19.
Pihak rumah sakit tetap tak mengeluarkan Samuel dari ruang isolasi.
Hingga akhirnya Samuel mengalami kritis dan meninggal dunia.
Terlebih lagi, hingga sekarang pihak keluarga tak pernah mendapatkan penjelasan rinci.
Dari Rumah Sakit Logerejo terkait penyebab kematian Samuel.
Rumah sakit hanya memberikan resume tertulis bila Samuel meninggal karena penyakit tidak menular.
Merasa kecewa, keluarga menempuh proses hukum melaporkan manajemen Rumah Sakit Tlogorejo Semarang ke Polda Jawa Tengah.
Udah sakit tambah sakit.
Suster bukannya harusnya menjaga, melindungi, membantu dia.
Ini malah ini suster yang di sini nih pasti dia tahu.
Sampai sekarang pun rumah sakit tidak pernah mau kasih tahu suster itu.
Pasti dia yang tahu anak saya seperti apa.
Atas kasus ini, Rumah Sakit Lokerejo yang dikonfirmasi bersikukuh telah memberikan pelayanan yang terbaik terhadap Samuel.
Seluruh proses kronologis, proses tindakan medis maupun kronologinya semua sudah kami jelaskan kepada keluarga.
Dan benar sesuai standar organisasi profesi kepada pihak keluarga.
Selanjutnya, kami tetap bersedia melakukan mediasi dengan pihak keluarga serta organisasi profesi dan instansi terkait.
Manajemen Rumah Sakit Logorejo Semarang saat ini masih membuka upaya mediasi dengan keluarga Samuel.
Damar Sinuko, Semarang.
ekonomi indonesia berada dalam tren menguat pada dua ribu dua puluh dua
Membayangi ketidakpastian global. Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan risiko terhadap perekonomian telah bergeser dari pandemi COVID-19 menjadi risiko global. Asosiasi Pengusaha Indonesia APindo memperkirakan pada 2023 ekonomi Indonesia tumbuh di rentang 5 hingga 5,3%. Pengaruh resesi global membuat permintaan produk ekspor hasil industri padat karya turun.
Sehingga pemutusan hubungan kerja diperkirakan masih terjadi. Menurut pandangan kami, kami pada posisi prediksi yang moderate. Yang moderate itu artinya tidak terlalu optimis, tapi tidak terlalu konservatif atau pesimis. Jadi kita pasang di angka 5% sampai 5,3. Akan tetapi, Direktur

Akan mengalami hambatan dan terjadi potensi aliran investasi portofolio ke luar negeri. Mengawali tahun 2023 ini, situasi dunia masih kurang menentu. Kita masih dibayang-bayangi oleh konflik di Ukraina. Tentu saja menciptakan ketidakstabilan di perdagangan dan juga di pasokan pangan. Kita juga dibayang-bayangi oleh resesi ekonomi, khususnya di negara belahan barat. Dan tentu saja kita tidak ingin semua berdampak kepada Indonesia yang sebenarnya pada tahun 2022 kita berhasil meraih pertumbuhan sesuai target.

yaitu pangan food crisis dan energy
Dan developing country, yaitu pangan, food, crisis, dan energi. G20 try to address those issue dan come up dengan paling tidak solusi.
Jadi Indonesia punya tugas dan kita bisa deliver dengan baik.
Pertama, menjaga G20 sebagai sebuah forum kerjasama ekonomi yang sangat penting.
Di mana kita mencoba untuk mencari remedy atau pemecahan-pemecahan dari masalah ekonomi dunia.
Yang masalahnya bukan pure selalu ekonomi, tapi kita tetap fokus pada ekonomi.
Kita bisa come up dengan beberapa hasil nyata.
Satu, jangan lupa bahwa Indonesia waktu memegang presidensi ini masih ada pandemi.
Jadi recover stronger than together itu mereferensikan pada masalah pandemi.
Gimana caranya supaya kita bisa recover together, recover stronger.
Dan kemudian bagaimana kita bisa memperkuat respons dari global health system.
Kalau sampai terjadi pandemi lagi.
Makanya muncullah Pandemic Fund. 1,5 billion US dollar, 21 contributor termasuk tiga filantropis.
Dan itu tidak hanya negara-negara maju dan barat.
Tapi juga seluruh negara RRT masukin, Saudi masukin, India dan kita juga.
Itu adalah hasil yang bagus.
Yang kedua, kita bicara tentang transisi energi.
Karena kita semua mengetahui meskipun dalam situasi global economy yang belum recover.
Tapi climate change itu sudah dan terus akan menjadi masalah.
Dan bagaimana grup G20 menjadi salah satu yang menawarkan solusi.
Salah satunya adalah mendukung transisi energi.
Karena energi adalah.
Yang paling mahal, paling expensive untuk ditransformasikan menuju green.
Tapi dia dampaknya sangat besar terhadap penurunan CO2.
Nah, Indonesia sebagai negara yang punya coal, punya geothermal, punya gas, punya minyak, punya hydro potensi, matahari.
Kita menjadi champion karena kita juga percaya bahwa climate change.
Harus diadres bersama-sama.
Dan Indonesia pun juga terpengaruh dampak buruk dari climate change.
Jadi di dalam ETM ini kita melaunch country platformnya Indonesia.
Sebagai contoh bagi banyak negara lain, baik maju maupun emerging.
Ini loh kalau kita mau mentransisikan energi.
Dan bagaimana menginvite renewable energy.
Country platform di launch dan kita kemudian mendapatkan dukungan seperti JETP.
Yaitu join dari berbagai negara, terutama negara Amerika, Jepang, Germany.
Yang kemudian mau mendukung upaya dari negara seperti Indonesia.
Yang punya plan perencanaan yang jelas.
Skenario yang ingin dilakukan yang konsisten dengan masalah climate change.
Itu menimbulkan dukungan yang luar biasa.
Lebih dari 20 billion US dollar yang di-commit untuk yang sudah translated into a real action.
Seperti Green Fund dan yang lain-lain, bahkan sekitar 4 billion yang kita sekarang lakukan.
Itu adalah hasil yang kedua.
Hasil yang ketiga, digital economy dan bagaimana kita menciptakan inclusion.
Financial inclusion yang lebih, termasuk munculnya sekarang dengan teknologi digital.
Yang akan menjadi sesuatu di mana peranan dari teknologi digital terhadap ekonomi akan menjadi sangat penting.
Itu tiga hal yang sangat penting pada level presidensi kita.
Di level finance track agendanya lebih kaya banget.
Karena kita juga bicara tentang food crisis.
Kita bicara tentang bagaimana lembaga.
Lembaga internasional, Bank Pembangunan Asia, Afrika, Latin Amerika, Bank Dunia, IMF.
Semuanya bisa merespons kemungkinan negara-negara emerging yang akan masuk krisis atau masuk resesi.
Dan itu berarti mereka membutuhkan dukungan financial sources.
Kita bicara tentang global taxation.
Di financial track, di mana kita bicara tentang dua pilar.
Bagaimana taxation untuk antar negara terutama di era digital yang lebih adil.
Dan bagaimana kita bisa mendesain avoiding race to the bottom.
Yaitu menurunkan pajak yang kemudian menimbulkan dampak yang tidak baik terhadap base erosion.
Taxation dari setiap negara.
Kalau Anda bicara tentang total utang negara terhadap GDP.
Bahkan kalau negara yang lebih rendah kita ya seperti Saudi yang jelas-jelas dia.
Tapi kalau negara emerging lain, Indonesia masih jauh lebih baik.
kalau di g dua puluh apa yang anda lakukan
Kalau dihitung-hitung itu dampak dari kita menyelenggarakan.
G20 ini kan bukan saja di Bali tapi di seluruh Indonesia.
Kita juga sampai ke Labuan Bajo.
Dan ini kira-kira berapa kita untuk profit nggak?
Atau ada multiplier effect yang bisa.
Nggak cari profit yang jelas ya, tapi multiplier efeknya kalau kita lihat.
Pertama belanja kita sendiri dari persiapan.

Karena jangan lupa Bali 2 tahun selama pandemi.
Perekonomian dan juga kondisi pariwisatanya sangat jatuh.
Jadi ini momentum G20 menjadi pemulihan yang luar biasa.
Sekarang pertumbuhan Bali sudah double digit bahkan.
Dan itu adalah sesuatu yang relief.
Belum kalau kita bicara tentang daerah-daerah lain di Indonesia.
Yogyakarta, Labuan Bajo, segala macam yang dijadikan tempat-tempat untuk pertemuan ini.
Kedatangan kontingen, mereka tinggal di hotel.
Menimbulkan confidence terhadap Indonesia.
Jangan lupa pada saat seperti ini kita melakukan.
Sampai dan baru sekarang, kemudian ya, sampai sekarang.
Baru ini dibuka ya.
Jadi bahwa faktanya bahwa kita bisa menyelenggarakan ini tidak terputus.
Dan inilah yang menimbulkan kemudian momentum kita sampai hari ini kita bisa rasakan.
Jadi kalau bicara tentang benefit manfaat ekonominya.
Untung apa nggak jelas, untung banyak banget dibandingkan seluruh biaya yang kita keluarkan untuk.
Dan apalagi dari segi kita menciptakan image ya, citra Indonesia yang Sangat itu sangat priceless. itu priceless.
Nah, kita 2-3 tahun terakhir ini kan refocusing dari APBN kita dan juga effort serta energi.
Dari pemerintah dan kita semua ya untuk keluar dari pandemi itu sendiri.
Kemudian untuk mengembalikan, menormalisasi, karena tadi bicara mengenai rescarring ya.
Ada scarring, kita mau tidak mau kan kita keluar berarti harus keluar dari diversion yang selama COVID ini.
Bagaimana kesehatan dari APBN kita, Bu Ani?
Pertama, kesehatan ekonomi.
Pada saat kita katakanlah kuartal ketiga kan yang sudah keluar official dari BPS.
Kita 53 masih berdasarkan hitungan leading indicators yang kita cukup confidence momentumnya itu masih terjaga.
Meskipun import kita juga tumbuh tinggi.
Itu semuanya terjadi.
Pada saat global economy, terutama advanced country, melemah karena mereka tergerus inflasi.
Suku bunga naik, perang, dan lain-lain.
Masuk musim dingin.
Masuk musim dingin.
Jadi kita dalam tetap momentum yang kuat di mana environment dan global economy justru dalam kondisi yang melemah.
Kondisi inilah yang akan kita jaga untuk.
makanya kita selalu mengatakan ini optimal
Makanya kita selalu mengatakan ini optimis karena memang ada evidence-nya untuk alasan kita optimis.
Tapi kita waspada karena tadi environment yang melemah dan memang sangat kompleks.
APBN kita dengan kondisi pemulihan ekonomi yang kuat.
Entah itu karena consumption bagus.
Investment mulai pulih.
Credit growth dari perbankan naik.
Capital market komoditas juga meningkat tinggi dengan ekspor.
Kita mendesain di 4,7, sekarang sudah di 2,38. Di bawah 3% ya. Sangat jauh di bawah 3.
Persen yang selama ini bahkan rating agency sering menanyakan mungkin nggak Indonesia kembali di bawah.
3% tahun 2023, not even tahun 2022. Dan sekarang dengan kita menunjukkan bahwa tahun 2022.
Kita sudah mencapai konsolidasi fiskal itu menimbulkan confidence yang juga makin baik.
Artinya pemulihan masyarakat, kesehatannya kembali pulih, ekonominya juga kembali pulih.
APBN-nya juga kembali pulih. Oke, dan dari segi reserve dan tapi utang bagaimana ini karena sekarang
Wah, sering, wah ini utang semakin tinggi.
Bahwa fiskal atau APBN menjadi instrumen utama dalam menghadapi pandemi, dalam memulihkan.
Ekonomi, dan itu berarti dalam situasi di mana ekonominya melemah, menciptakan APBN sebagai
Counter cyclical atau shock absorber ya memang defisit lebih gede. Seperti yang.
Tadi disampaikan Undang-Undang Nomor 2 2020 tentang bagaimana respons terhadap kondisi.
Extraordinary pandemi, kita sebetulnya dibolehkan untuk memiliki defisit di atas 3% selama.
3 tahun. 2020, 21, dan 22. Kalau kita mengatakan boleh defisit, defisit itu pasti nambah utang.
Karena by design dan by default penerimaan kurang dibandingkan belanjanya, maka perbedaan itulah.
Melalui pembiayaan utang. Namun di tahun 2022 kita dengan penerimaan yang bagus, ekonominya mulai.
Tumbuh tinggi, maka kita menurunkan defisit yang sangat dalam, sangat cepat. Ini menyebabkan.
Penerbitan surat utang kita menjadi turun sangat drastis di tahun 2022. Tadinya kita membayangkan akan.
Dengan defisit 4,7% dari GDP, kita akan mengeluarkan surat utang neto sekitar 900, kita end up hanya dengan di bawah 500. Jadi
Turunnya itu sangat dalam. Ini menggambarkan bahwa kemampuan kita untuk menurunkan defisit dan dengan
Demikian, total utang kita mulai menurun lagi dan dengan penerimaan dan pemulihan ekonomi yang tinggi.
Kita mampu untuk membayar utang kembali dan bahkan mengakumulasi yang namanya silpa. Oke.
Inilah yang mungkin ya perlu kalau Anda bicara tentang total utang negara terhadap GDP, kita di
G20 itu termasuk yang the lowest three. Bahkan kalau negara yang lebih rendah kita ya seperti Saudi yang.
Jelas-jelas dia. Tapi kalau negara emerging lain, Indonesia masih jauh lebih baik. Dengan Latin.
Amerika jelas, Meksiko, Brazil, bahkan India yang sekarang tumbuhnya paling tinggi di dalam G.
Jadi Indonesia yang sekarang ini sudah turun ke 38 itu jauh lebih rendah. Services dari debt-nya juga.
Kita bisa lakukan dengan baik. Jadi itu yang selalu saya sampaikan. Ya, tentu saja semua negara tanpa
Terkecuali selama pandemi juga running deficit karena memang fiskal adalah tools yang sangat.
Penting untuk menghadapi shock termasuk pandemi dan untuk mendorong pemulihan ekonomi. Oke, jadi untuk tahun 2023 ini.
Kita ini kan kalau Bu Ani ini istilahnya kalau kita rumah tangga yang pegang dompet. Dompet tuh ada yang.
Pengeluaran, ada yang pemasukan. Kita mulai dari pengeluaran itu. Ada sekarang berapa ribu triliun?
Kita 2.463 untuk tahun 2023. Itu kalau dibandingkan tahun lalu yang 2.626 itu lebih rendah. Lebih rendah ya. Karena waktu
Itu tentu kita tahu bahwa 2020.
Target, berarti memang melebihi, terutama di kuartal-kuartal terakhir penerimaan pajak kita.
Melonjak cukup tinggi tadi karena pemulihannya cukup tinggi, commodity price masih bagus. Jadi tahun
Tahun ini dengan target ini kita jaga. Kita tetap hati-hati yang saya sebutkan optimis waspada.
Kenapa, Des? Pertama, kalau ekonomi dunia melemah, pasti harga komoditas nggak akan sekuat seperti
Tahun lalu. Apalagi kalau kemudian perangnya mulai ada penyelesaian.
Ini pasti akan menimbulkan normalisasi dari level-level harga. Ini pasti mempengaruhi penerimaan.
Kita. Makanya kita juga harus hati-hati penerimaan yang tahun lalu sampai 2.626 itu ada.
Kontributornya dari harga komoditas. Kalau mereka turun, pasti penerimaan nggak akan setinggi tahun.
Lalu. Namun pemulihan ekonomi akan terus terjaga. Jadi ada upside-nya. Belanja tahun lalu itu yang
Sangat besar melonjak tinggi adalah subsidi.
Karena harga-harga BBM waktu itu meningkat di negara-negara maju, naik bahkan sampai 5 kali.
Atau 3 sampai 5 kali. Ini yang menyebabkan harga gas, fuel seperti petroleum, and then kemudian.
Bahkan batu bara melonjak sangat tinggi. Untuk Indonesia itu on the one hand kita dapat positifnya karena kita.
Batu bara di sisi lain kita juga import dan harganya kita peg. Ini yang menyebabkan kenapa subsidi tahun.
Lalu yang tadinya hanya 152 triliun naik menjadi 555 triliun, more than 3 kali lipat. Jadi saya
Sering lihat masyarakat selalu confused seolah-olah belanja IKN itu gede sekali. Belanja IKN sampai
Sekarang itu sekitar 25 triliun, jauh lebih dibandingkan belanja-belanja untuk tol Sumatera yang mencapai.
Hampir 500 triliun. Kalau inflasi sendiri bagaimana untuk khusus untuk Indonesia? Inflasi.
Goreng melonjak pada tahun lalu. Kita berharap faktor food, harga, dan faktor administered price.
Akan jauh lebih stabil tahun ini atau bahkan harga food kita jaga dengan ketahanan pangan. Ini yang mungkin.
Akan menimbulkan dampak inflasi yang menurun, selain tentu presiden luar biasa bersama para.
Menteri dan pemerintah daerah, gubernur, bupati, semua melihat inflasi sebagai indikator kinerja.
Mereka. Jadi kita lihat dampaknya terhadap bagaimana pemerintah daerah memberi perhatian luar biasa.
Detail. Kemarin Presiden memberikan pertemuan dengan kepala-kepala daerah sampai bilang, perhatikan tomat, perhatikan.
Cabai perhatian, artinya sampai pada level.
Komoditi yang memang bisa.
Potentially menaikkan inflasi di daerah.
Kalau terlalu naik kan kita juga.
Mengurangi purchase power ya dari kita sendiri.
Posturnya itu sendiri bagaimana?
Negara ini. APBN kita pakai.
Untuk apa? Karena selama 3 tahun.
Terakhir kan fokus kesehatan, pemulihan.
Kesehatan, penyediaan vaksin.
Dan lain sebagainya. Tahun ini.
Kira kira lebih banyak ke mana?
Lihat kesehatan pasti mengalami.
Normalisasi sama seperti tadi.
Belanja kesehatan yang untuk.
Akan lebih tinggi, tapi yang COVID.
Akan menurun tajam sehingga total.
Belanjanya turun untuk kesehatan.
Tadinya kita bisa mencapai bahkan.
Lebih hampir 300, hampir 400 triliun.
Di sekitar 176 triliun.
Itu untuk kesehatan.
Kalau kita lihat yang penting.
Sebagai APBN shock absorber.
Melindungi masyarakat. Makanya.
Jaring pengaman sosial.
Bantuan sosial.
Itu masih dialokasikan.
Lebih tinggi sedikit dibandingkan tahun lalu.
Yang 460. Tapi caranya berbeda kan?
Caranya akan berbeda seperti.
Kalau tahun lalu kan karena waktu terjadi.
Harga minyak goreng tinggi, kemudian ada.
Bantuan minyak goreng waktu itu.
Kemudian kita melakukan pembatasan.
Membantu UMKM secara cash.
Atau waktu terjadi itu tadi.
Inflasi naik karena BBM naik.
Kita memberikan bantuan cash kepada.
Ini akan sangat terkait dengan.
Tujuan pemerintah untuk mengurangi.
Serta bantuan-bantuan program.
Sosial yang didesain untuk mengurangi.
Kemiskinan secara lebih sustainable.
Itu yang akan menjadi tahun 2020.
Untuk infrastruktur kita masih sangat besar.
Karena menyelesaikan proyek-proyek nasional.
Yang memang tahap.
Yang Presiden mengharapkan sebelum.
Selesai term adalah.
Semua proyek-proyek nasional bisa diselesaikan.
Termasuk IKN tentu saja.
IKN yang nggak akan selesai lah.
Baru mulai malihan. Malah justru.
Jadi saya sering lihat.
Masyarakat selalu confused.
Seolah-olah belanja IKN itu gede sekali.
Belanja IKN sampai sekarang itu sekitar 20.
Jauh lebih dibandingkan.
Belanja-belanja untuk tol.
Sumatera yang mencapai.
Hampir 500 triliun.
Atau kita bicara tentang seluruh.
Tol di Jawa.
Atau belanja di tempat lain.
Luar biasa besar. Jadi sering.
Kalau lagi defisit ya nggak usah ada IKN.
Ya enggak juga gitu ya dalam hal itu.
Tapi itu akan tetap.
Tapi tetap kita untuk.
Infrastruktur yang awal.
Dan strategis kita akan sediakan.
Untuk IKN tersebut.
Kita juga masih.
Itu tadi yang saya sebutkan subsidi.

Tetap menjadi tadi.
Instrumen yang bisa diandalkan.
Melindungi rakyat, melindungi ekonomi.
Jadi pemulihan ekonomi.
Terutama berbagai dukungan.
Terhadap transformasi ekonomi.
Hilirisasi, entah itu dengan.
Atau dengan belanja dan juga.
Terhadap pemerataan ekonomi.
Kita akan lakukan. Jadi.
Itu adalah pos-pos yang sangat penting.
Anggaran pendidikan mencapai.
Menembus di atas 600 triliun ya.
Kesehatan tadi tetap.
Dipertahankan terutama untuk yang
Non COVID bahkan dinaikkan.
Bantuan sosial tetap.
Menciptakan peluang kerja khususnya UMKM.
UMKM masih sangat tinggi.
Bahkan melonjak dengan kredit usaha.
Rakyat tahun ini masih akan.
Ke 370 triliun.
Dari 2 tahun yang lalu yang masih.
Di bawah 300 triliun. Jadi ini.
Semuanya adalah upaya.
Menggunakan APBN membantu.
Masyarakat yang lemah.
Membangun infrastruktur untuk bisa.
Meningkatkan produktivitas ekonomi.
Tambah ekonomi kita.
Itu semuanya tujuannya tidak hanya.
Pemulihan ekonomi tetap terjaga.
Tapi juga fondasi ekonomi lebih baik.
Termasuk ke daerah juga kan transfer ke
Transfer ke daerah akan tetap besar.
Dalam hal ini dan kita ada transfer-transfer.
Baru yang muncul dengan undang-undang.
Hubungan keuangan pusat dan daerah.
Sekarang akan memasukkan untuk.
Atau dalam hal ini sawit.